Pak, diminum sedikit, coba, coba.
pak pak pak
Bude, Bude lihat kan?
Itu tuh bukan air obat.
Itu tuh racun.
Kalian sebenarnya ngasih air apa?
Ini semua tuh gara-gara kamu.
Untung aja nggak ada korban yang jatuh.
Dan bapak kamu itu lagi umroh.
Semuanya pasti bakalan kacau.
Jangan marahin Mai terus.
Mbak juga udah minta maaf sama Mas Zen.
Ibu tuh kesel sama kamu.
Kamu itu tuh kalau dikasih tahu.
Jadi ngeribetin kamu.
Semua orang pasti nyalahin kamu.
Aku udah siap sama semua resiko ini.
Kamu itu sahabat aku, Za.
Aku ngelakuin semua ini demi cinta kalian berdua.
Kalau saya nanti takutnya terjadi salah paham lagi.
Gimana kalau biar saya, adik saya dan Maisaro aja.
Mungkin itu jalan yang paling terbaik.
Jen, kabar dari orang-orang Pak Basra sakitnya seperti orang kesurupan.
Coba kamu buatin air doa.
Barangkali dia bisa sembuh, ya. Ya, Bu. Mari masuk. Iya. Ya Allah, hanya dengan
Tapi jangan bilang dari saya.
Nanti malah dilempar lagi.
Nanti Bapak juga curiga.
Lalu kira-kira siapa yang bisa dipercaya?
Biar saya aja.
Mungkin bapaknya Aziza atau keluarganya Aziza bisa terima.
Bagaimana kalau sekarang kita berangkat?
Keadaan Bapak sulit disembuhkan kalau tidak disarati secara khusus.
Jin yang ada dalam tubuh Bapak adalah jin Kartubi.
Jin ini sulit kita keluarkan.
Bude kan nyuruh kamu manggil ustadz apa kiai.
Kok malah paranormal sih yang kamu bawa?
Kiainya tuh pada teraweh.
Akhirnya kamu pulang, Nak. Alhamdulillah.
Ibu nggak tenang sejak kamu pergi. Maaf.
Bu. Aziza udah nyusahin semua orang.
Yang udah terjadi ya udah, lupain aja. Sekarang.
Kamu harus ketemu.
Sama Bapak ya. Iya, tapi mereka boleh masuk kan, Bu? Oh iya. Silakan, silakan. Ayo, Mas, silakan duduk. Iya, makasih, Bu. Mike, kamu temenin mereka dulu ya. Iya. Udah apa-apa, udah apa-apa. Kamu bayar apa itu? Hah? Racun ya?
Nyolot nih orang ngajakin berantem mulu ya kah? Iya nih racun buat ngeracunin lo, kenapa? Dimas, Dimas. Sabar.
Ini air putih kok.

Ibu juga nggak tahu.
Maafin Aziza, Pak.
Kamu
Yuk.
Pak, Ibu. Bu, Bu, tolong Bu.
Pak, Pak, Pak.
Bude, Bude lihat kan? Itu tuh bukan obat.
Itu tuh racun.
Kalian sebenarnya ngasih air apa?
Mas Zain mau serahin secara langsung sama Bude.
Tapi dia nggak berani, Bude.
Ibu jangan dengerin omongannya Mas Iqbal.
Dia tuh emang suka iseng.
Aziza, kamu sudah kembali.
Aduh, kamu sudah kembali, nak.
Jangan tinggalkan Bapak lagi ya, Nak.
Bapak tidak mau kehilangan kamu.
Alhamdulillah Bapak bisa sembuh, Pak.
Tadi kami sempat cemas melihat keadaan Bapak.
Aduh.
Abang wajib bersyukur kepada Allah.
Bapak sudah diberikan panjang umur.
Tadi Bapak seperti mengalami siksaan dari sakaratul maut.
Alhamdulillah ya Allah.
Aku bersyukur kepadamu ya Allah.
Pak, untung air doanya tadi mujarab, Pak.
Jadi Bapak langsung sembuh. Air, air doa.
Air doa dari siapa?
Iya, Pak. Mas Jen yang ngasih air doa itu.
Iya, Pak. Saya yakin Zain itu hamba Allah yang mulia dan baik di mata Allah.
Makanya Pak, begitu airnya Bapak minum,
Gluk gluk gluk. Ces, hilang deh.
pak aku bersyukur
Makasih. Alhamdulillah.
Izinkanlah saya bicara di hadapan bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian.
Peristiwa tadi malam telah membuka mata hati saya.
Saya sadar, saya ternyata telah menzalimi salah seorang kekasih Allah.
Seorang hamba Allah yang sangat soleh.
Nak Zaini. Saya sangat malu di hadapan.
Allah.
Nak Zaini, maafkanlah kekasaran Pak D selama ini kepadamu.
Alhamdulillah.
Pak Basroh, kalau boleh saya usul.
Boya langsung dinikahkan saja toh.
Lawang sudah direstui. Betul, Pak Zaini?
Alhamdulillah. Saya sih monggo-monggo saja, Pak.
Ya, tapi dengan satu syarat, Azizah selesai sekolahnya dulu.
Bu, terima kasih banyak atas kemurahan hati Ibu sudah menjamu kita berdua.
Maaf Ibu kalau ngerepotin.
Sama-sama, Nak Raka. Jangan bosen ya.
Kalau nanti lewat sini jangan lupa mampir lagi.
Insya Allah, Bu, kalau ada kesempatan kita pasti mampir lagi ke sini. Terima kasih banyak, Bu.
Zen, kita berdua pamit. Terima kasih banyak ya.
Jangan lupa doain kita juga supaya kita sampai tujuan dengan selamat.
Insya Allah. Saya juga ingin berterima kasih kepada kalian berdua.
Karena sudah membantu memecahkan kebuntuan hubungan saya dengan Aziza.
Mai, aku pergi dulu ya.
Jangan bikin kakak kamu panik lagi ya.
Aku senang bisa kenal kamu, Dimas.
Kamu orangnya baik.
Kamu bisa pegang rahasia.
Jangan lupain Bang Deso kayak aku ya.
Ya aku gak akan mungkin lupa lah sama cewek nekat kayak kamu. Ya udah.
Ya udah kalau gitu kita pamit ya. Assalamualaikum.
terima kasih banyak ya